Kau akan habis.
Dia adalah diriku sendiri.
Dia hanyalah masa laluku.
Aku tidak bisa melawan diriku sendiri.
Apa aku harus berbuat kasar?
Supaya kamu mau bicara padaku, Dinda.
Kalau saja aku bisa menggunakan kesaktian airku.
Ini akan mudah.
Aku.
Apa harus seperti ini?
Apa harus seperti ini akhirnya?
Diamlah, Jaka.
Seperti itu kau orang yang mencintaiku?
Kamu tidak mengerti, Dinda.
Kamu tidak mengerti.
Aku harus membuang cinta Jaka Tarub.
Aku harus meninggalkannya.
Aku mengerti sekarang.
ini yang perhaps rusudah akibat
siapa yang berpengalaman berpengalaman

Aku

Kau berhasil lagi.
Untuk ujian terakhirmu.
Dan kau akan mendapatkan jawaban yang kau inginkan.
Aku harus melawan diriku sendiri.
Ini semua gara-gara kamu.
Gara-gara kamu aku jadi seperti
Kali ini aku harus bagaimana?
Ini semua gara-gara kamu.
Kamu yang membuatku.
Sekarang kau akan tahu.
Kau akan mendapatkan pelajaran dari.
Aku.
Aku
kau akan mendapatkan pelajaran dariku
Kamu pantas mendapatkan pelajaran.
Oh, bagaimana ini?
Dia adalah diriku sendiri.
Deh.
Dia hanyalah masa laluku.
Aku tidak bisa melawan diriku sendiri.
aku tidak bisa melawan diriku sendiri
aku tidak bisa melawan diriku sendiri
tapi aku masih ingat
Kenapa kau bisa menjadi aku?
Kenapa kita bisa bertukar jasad?
Karena aku, dirimu juga.
Ujianmu telah selesai, Nawangwulan.
Lalu, apa kau sudah mengerti?
Aku belum mengerti sepenuhnya.
Seperti yang kujelaskan tadi.
Tiga ketakutan terbesarmu.
Musuh, cinta dan masa lalu.
Ya, aku sadar akan hal itu.
Itulah unsur dari bunga hijau.
Lalu, apa yang dimaksud Bunda Dewi?
Tentang bunga hijau adalah jati diriku.
Ketika bidadari pergi dari kayangan untuk selama-lamanya.
Bunga bidadari mereka akan gugur.
Bunga hijau itulah jati dirimu sendiri, Nawangwulan.
Akulah jati dirimu.
Jati dirimu sebagai bidadari Nawangwulan.
Kalau pertanyaanmu adalah kegunaan dan manfaat dari bunga bidadari itu.
Karena bunga bidadari itu adalah jiwamu sendiri.
Jiwamu sebagai seorang bidadari.
Yang bisa kau gunakan untuk apa saja.
Kekuatan dan kelembutan.
Jika bunga bidadarimu lenyap ataupun hancur.
Maka kau bukanlah bidadari lagi.
Semua kekuatan dan kesaktianmu akan hilang.
Sekarang aku mengerti.
Sekarang kau sudah menemukan jawabannya.
Bunga hijau adalah dirimu sesungguhnya.
Kau bisa gunakan itu untuk apa saja.
Bopo, jika nanti aku sudah besar, ajari aku naik kuda ya. Tentu sayang, apa pun yang kamu inginkan,
Baiklah. Kalau kamu melihat orang ini berkeliaran, cepat datang ke pusat desa. Laporkan kepada kami.
Baik, Tuan. Karena para prajurit kami sudah bersiaga di desa ini. Baik, Tuan. Kalau begitu
Saya pamit dulu. Tapi ingat, hati-hati dengan lelaki itu. Dia sangat berbahaya.
Apa benar yang kamu katakan itu, Waskolo?
Benar, Kanjeng Ratu.
Dapat dipastikan pergerakan kita kali ini.
Tidak akan mungkin diketahui oleh Ratu Kidul.
Baiklah kalau begitu.
Kirim salah satu demit kita.
Baik, Kanjeng Ratu, laksanakan.
Selangkah lebih maju.
Dari selangkah lebih maju.
Sudah berapa lama aku di
jangan pernah lagi mati tuh

Sampai jumpa.